Presiden Joko Widodo mengucapkan terima kasih kepada Nahdlatul Ulama yang selama satu abad ini telah memberikan kebaikan untuk Indonesia.
Serta memberikan warna yang luar biasa bagi tanah air.
Hal ini disampaikan oleh Jokowi saat memberikan sambutan dalam acara puncak resepsi satu abad Nahdlatul Ulama di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur, Selasa pagi.